Situasi keamanan di Myanmar semakin panas dengan bertambahnya korban jiwa.
Akibat kekuasaan junta militer pasca kudeta.
Kondisi seperti ini tidak hanya sekali terjadi.
ASEAN sejauh ini meminta Myanmar agar mengedepankan dialog penyelesaian konflik.
Untuk membahasnya lebih lanjut, kita sudah bersama dengan Dina Prapto Raharja,
Mantan perwakilan Indonesia untuk Asian Intergovernmental Commission on Human Rights.
Halo, selamat malam Ibu Dina.
Selamat malam, Mbak.
Ibu Dina, kita sudah lihat situasi terkini di Myanmar.
Di mana junta militer semakin keras menghadapi aksi demonstran.
Dan sejak kudeta militer dilaporkan lebih dari 50 orang demonstran tewas.
Sebagai mantan perwakilan Indonesia untuk Komisi Hak Asasi Manusia ASEAN.
Apa yang dapat Ibu cermati dari kondisi ini?
Sejauh mana kemudian kekerasan ini akan terus berlangsung?
Saya melihat bahwa pihak negara, masuk juga negara-negara ASEAN maupun negara-negara besar.
Masih punya kesulitan untuk memahami nature atau sifat dari kekerasan yang berkembang ini.
Semua masih berpikir bahwa ini merupakan masalah antara kelompok yang bersengketa dari segi pemilu ya.
Padahal kalau dipikir-pikir secara lebih lengkap.
Satu hal yang harus menjadi fokus.
Di mana pun tingkat internasional.
Melakukan pembunuhan terhadap.
Kelompok masyarakat sipil.
Apalagi oleh dari penguasa negara.
Pada warga negaranya.
Itu adalah suatu kejahatan.
Jadi kejahatan itu jelas termaktub dalam.
1949 lengkap dengan semua protokolnya.
Serta dalam hukum militer pun.
Itu sangat dilarang dalam tribunal.
Hal ini diharamkan.
Jadi dalam situasi perang sekalipun.
Kelompok sipil haram hukumnya untuk dihukum dengan cara dibunuh.
Dan kita lihat bahwa yang kedua itu yang memprihatinkan adalah.
Sejak ASEAN mengeluarkan statement menteri-menteri luar negerinya.
Itu yang terjadi adalah peningkatan jumlah pembunuhan terhadap sipil.
Dan kita tahu jumlah orang yang dibunuh itu terlalu besar.
Dan mereka ditembak.
Ya. Jadi langsung satu di kepala.
Dan yang dibunuh ini anak-anak.
Jadi sekitar 18-19 tahun saja.
Dan mereka didatangi ke rumahnya.
Bahkan dibunuh di hadapan orang tuanya.
Hanya karena mereka berdemonstrasi.
Jadi ini sangat beda dengan masalah konflik bersenjata.
Yang mungkin pemerintahnya bolehlah sama-sama mengeluarkan senjata.
Itu pun terhadap masyarakatnya sendiri itu haram sekali hukum.
Jadi sebenarnya sikap negara-negara dunia sekarang masih terlalu lembek terhadap militer Myanmar.
Itu yang harus betul-betul kita cermati ya.
Ini sangat-sangat memprihatinkan situasi di Myanmar ini.
Kita juga tahu bahwa sejak kudeta militer terjadi pada Februari awal.
Ini negara-negara ASEAN sudah mengeluarkan statement.
Meskipun masih normatif kalau kita lihat untuk mendorong rekonsiliasi.
Kemudian komunikasi yang lebih lunak begitu.
Apa yang Ibu Dina lihat di sini?
Mengapa ASEAN begitu sulit untuk bisa mendamaikan atau membuat situasi
Mendorong kedamaian yang ada di Myanmar?
Pertama, saya harus sampaikan dengan terus terang ya.
Bahwa dalam situasi yang seperti ini.
Negara-negara punya investasi besar di Myanmar.
Dan itu mereka adalah anggota anggota ASEAN.
Memilih untuk tidak melakukan apa pun.
Seminimal mungkin menganggap ini sebagai masalah dalam negeri Myanmar.
Itu titik awalnya.
Jadi ketika Indonesia menawarkan posisi untuk mulai bersikap.
Itu yang dihadapi.
Itu masalah pertama.
Masalah yang kedua, Indonesia pun melihat bahwa masalah seperti ini bisa diselesaikan.
Dengan cara mendudukkan semua pihak.
Dan menyuarakan bahwa semua pihak harus menahan diri.
Ini juga keliru sebenarnya dari posisi kita.
Karena sipil sekedar berdemonstrasi.
Dan mereka berdemonstrasi karena mereka sudah ikut pemilu.
Dan hasilnya dikhianati oleh militer.
Semata-mata karena militer mengatakan bahwa mereka harus tetap berkuasa.
Dan kita udah tahu sejak pemilu-pemilu sebelumnya pun.
Militer Myanmar berkali-kali mengubah konstitusi.
Hanya demi mempertahankan kekuasaannya.
Jadi kalau Indonesia menyuarakan dan sepakat dengan negara yang lain,
Yang juga ingin lembut saja terhadap militer Myanmar.
Maka itu satu jalan yang keliru.
Karena tadi kembali ke poin yang tadi.
Ini bukan sengketa pemilu biasa yang kemudian membuat semua orang bisa duduk bersama.
Di satu meja.
Dan bukan forum Menlu lah.
Sekali lagi saya tegaskan ini bukan tempatnya untuk Menteri Luar Negeri untuk bicara soal ini.
Apalagi kalau yang kita temui adalah menteri luar negeri yang ditunjuk oleh junta militer.
Itu juga suatu kesalahan tersendiri di situ.
Meskipun secara historis sedikit mirip ya Indonesia dengan Myanmar.
Pernah dipimpin oleh seorang jenderal tentara begitu?
Karena Indonesia waktu itu transisi menuju demokrasi.
Dan kita sudah melalui pemilu dan hasil pemilu berjalan diterapkan.
Karena di Myanmar ini adalah gerakan demonstrasi.
Demokrasi yang berhadapan langsung dengan militer yang menumpas mereka.
Membunuh semua saja yang berusaha untuk mengatakan bahwa yang menang adalah memilih kelompok NL.
Totally different with Indonesia.
Artinya dengan kondisi seperti ini memang kita tahu bahwa negara-negara ASEAN termasuk Indonesia.
Menahan diri dalam mengeluarkan statement.
Tapi yang idealnya harus dilakukan menurut.
Ibu Dina apa? Yang konkret begitu?
Jadi yang pertama saya mengusulkan bahwa pertama militer itu harus di out.
Dihilangkan semua pengakuan internasionalnya.
Jadi kegiatan mereka untuk mewakili Myanmar, baik sebagai diplomat maupun pemimpin negara,
Harusnya tidak diakui lagi oleh negara-negara di dunia.
Apalagi di ASEAN.
Jelas yang dilakukan itu merupakan kejahatan terhadap kemanusiaan dan terhadap warga negaranya sendiri.
Yang kedua, senjata harusnya dipantau secara internasional pergerakannya dan dihentikan pasokannya ke Myanmar.
Itu gerakan yang paling sensibel menurut saya.
Yang ketiga, di tingkat internasional seperti UN Security Council.
Seharusnya bisa lebih tegas dengan segera melakukan hukuman.
Dan mengatakan penghentian keras kegiatan militer di Myanmar.
Jadi kehadiran pihak internasional di sana adalah untuk menghentikan kegiatan militer di Myanmar.
Sekjen PBB Antonio Guterres mengecam kudeta militer tersebut.
Meski demikian, Dewan Keamanan PBB gagal untuk menyepakati pernyataan bersama.
Karena Tiongkok dan Rusia menolak mendukung pernyataan yang mengutuk aksi kudeta militer tersebut.
Sementara yang terbaru nih Ibu Dina.
Militer Myanmar dilaporkan.
Menyatakan siap menghadapi sanksi dan isolasi.
Bagaimana Ibu Dina melihat situasi ini?
Apakah karena Myanmar merasa mendapatkan dukungan dari Tiongkok dan Rusia?
Saya ya di lapangan itu menunjukkan bahwa.
Karena dari penelusuran saya di lapangan,
Memang pihak militer di Myanmar itu sebenarnya sudah siap untuk melakukan kudeta.
Sejak mungkin 3 atau 4 tahun lalu.
Sejak kasus Rohingya itu meletus ya.
Jadi negara-negara di sekitar ASEAN.
Khususnya yang paling dituangkan oleh Myanmar adalah Thailand.
Jadi militer Thailand itu adalah sahabat dekat dari Myanmar, militer Myanmar.
Jadi ibaratnya pintu belakang, Thailand itu pintu belakang bagi pemerintah.
Nah, kalau kerjasama dengan China itu tidak berjalan dengan optimal,
Dia masih akan minta tolong pada Thailand.
Jadi kalau kita perhatikan di sini.
Kritis sekali di kawasan-kawasan perbatasan.
Kalau sampai di tingkat internasional.
Terjadi sanksi, tetapi mereka tidak memperhatikan nasib para kaum.
Sipil dan tetap membiarkan.
Militer memegang senjata, maka mereka bisa dibunuh dengan lebih keji sebenarnya.
Karena seperti orang sudah siap dibunuh ya.
Lalu itu.
Pintunya semua, ini kita sebenarnya melakukan yang lebih lagi kepada masyarakat di Myanmar.
Kalau pembunuhan itu begitu mengerikan oleh junta militer ini.
Masalahnya kondisi darurat ini diberlakukan oleh junta militer.
Sebenarnya jika Anda mencermati perkembangan yang terjadi sejauh ini,
Bagaimana Anda melihat yang terjadi di Myanmar ini?
Apakah bisa berdampak pada keamanan atau keamanan kawasan di Asia Tenggara?
Nah, ini kita juga harus hati-hati dengan narasi yang dimunculkan oleh pihak militer.
Jadi kalau dalam konstitusi.
2008 di Myanmar.
Maka pihak junta militer punya hak untuk berkuasa ketika situasi itu di.
Seakan-akan mengalami ancaman disintegrasi.
Akibat kegiatan kekerasan terutama yang sifatnya bersenjata.
Waktu awal pertama 1 Februari itu dikumandangkan.
Sebenarnya tidak ada yang pegang senjata selain militer.
Dan sampai hari ini pun.
Yang pegang senjata itu hanya militer.
Jadi siapa yang mau melakukan disintegrasi tanpa senjata?
Ini yang kita harus clear betul.
Dan yang melakukan pembunuhan dengan pada warga negaranya sendiri.
Itu kan ini fair nggak?
Dan selama bertahun-tahun.
Partai yang berkuasa di sana itu.
Partai yang seharusnya bisa berkuasa, Partai NLD.
Itu selalu menang dalam pemilu.
Dan konstitusinya diubah terus supaya hal itu tidak terjadi.
Jadi narasi dari militer.
Ini harus kita waspadai betul.
Karena memang cara militer di sana untuk tetap bertahan.
Adalah dengan memastikan bahwa.
Stabilitas itu bisa terjadi.
Asalkan militer yang berkuasa.
Itu yang mau dia.
Ini adalah kebijakan-kebijakan yang lebih konkret.
Kita tunggu dari negara-negara di kawasan.
Terima kasih Ibu Dina.
Sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.